Jakarta Lavani Alobeng kembali menunjukkan kedigdayaannya setelah memenangi Proliga Putra 2000.
Ini adalah kemenangan LavAni 2 tahun berturut-turut sejak tahun lalu.
Sebelumnya, Lavani mencundangi Jakarta Bayangkara Presisi dalam pertandingan panjang selama 5 set.
Tensi tinggi permainan terasa sejak set pertama.
Saling kejar skor terjadi sejak menit-menit awal.
Didukung langsung pendirinya yang juga Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono dan Chairman CT Corp Hairul Tanjung.
Set pertama dikuasai oleh Jakarta Lavani Alobeng dengan skor 25.
Pada set kedua dan ketiga, Jakarta Bhayangkara Presisi membalas kekalahan di set pertama.
Tim asuhan pelatih Redel Alfonso Gonzalez Toiran ini unggul 25-22 dan 26.
Pada set keempat, Lavani bangkit.
Meski kedua tim saling balas spike, Nicolas Vives lebih unggul strategi.
Lavani akhirnya menyeimbangkan kedudukan dengan skor 25.
Pada set pamungkas, sama-sama mengantongi keunggulan dua set, kedua tim bermain ngotot.
Namun Lavani terlihat lebih tenang dan lepas.
Akhirnya, set penentu ini dimenangkan Lavani dengan angka
di set kelima malamilah teman teman
Di set kelima, alhamdulillah teman-teman bermain dengan tenang sesuai dengan ritme.
Instruksi yang sudah disampaikan oleh Bapak pelatih.
Sementara itu, Proliga tahun 2023 ini penting karena menjadi ajang seleksi timnas untuk mengikuti event-event internasional.
Pemain muda-muda berbakat ini kita persiapkan untuk menghadapi SEA Games dan Asian Games yang
Menanggapi hal ini, Lavani menyatakan siap mendukung cita-cita pemerintah di bidang olahraga bola voli tingkat internasional.
Selain sebagai juara, Lavani juga membawa sejumlah gelar individu.
Yaitu bloker terbaik Hendra Kurniawan, setter terbaik Dio Zulfikri, pelatih terbaik Nicolas Vives, dan pemain terbaik Fahri Septian Putratama.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.